Wak, gue tinggal dulu ya.
Jadi gini gini.
Mami tuh udah nemuin cara gimana caranya.
Supaya Ayu bisa ingat lagi sama dirinya.
Serius, gimana caranya?
Iya, gimana caranya?
Ya semacam ritual penyucian diri gitulah.
Itu maksudnya apa ya?
Iya, maksudnya penyucian diri itu apa?
Ya kayak ruatan.
Ini bukan hantu nih.
Kamu maling di komplek ini?
Saya terpaksa maling.
Makanya saya pura-pura jadi hantu.
Gara kamu nih saya jadi dituduh sama warga di sini.
Tuh, bapak-bapak, ibu-ibu semua.
Saya nggak miara makhluk halus atau apa pun.
Main asal sembarangan nuduh sih.
Nih malingnya kan ketangkep.
Kemarin kami asal nuduh.
Orang ini tidak bisa dibiarin begitu aja.
Harus tetap kita hukum.
Bim, tolong jangan dihukum.
Dia akan ngelakuin ini semua karena terpaksa.
Ya mungkin kita harus cari solusinya supaya dia tidak melakukan hal kayak gini lagi.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Yang namanya maling harus tetap kita hukum.
Memang perbuatan mencurinya salah.
Tapi saya yakin dia nggak ada niat sedikit pun.
Dia ngelakuin ini semua karena terpaksa.
Kita sebagai orang tua harus membimbingnya ke jalan yang benar.
Masa kita main hakim sendiri?
Masa depannya masih panjang loh, bapak-bapak, ibu-ibu.
Masa kita rusak begitu aja?
Ah, Mas Bima ternyata orangnya bijaksana ya.
Yaudah, sekarang gini aja.
Kalau begitu kita hukum nih anak nih.
Suruh mungutin sampah di komplek kita.
Maaf, saya tidak setuju.
Kenapa Pak De nggak setuju?
Kenapa belain maling?
Mas Bima jangan gampang percaya sama omongannya.
Kita cek dulu, Mas Bima.
Apa benar orang tuanya itu sakit?
Yaudah, kita cek rumahnya ya. Ayo, tunjukin ke rumahnya. Bu, bu, bangun, Bu. Ayo, bangun, bangun.
Mereka ini siapa, Nak?
Ini ada uang untuk ibu berobat.
Nih, kamu pegang. Besok ajak ibu kamu untuk berobat.
Ya, makasih ya, Bang.
Sekarang Ibu istirahat ya, kami semua permisi dulu.
Semuanya udah jelas kan, bapak-bapak, ibu-ibu semua?
Bukan Mas, tapi kakak ini.
Kamu.
Semoga kakak bisa bertemu cinta sejati kakak di bulan purnama.
Cinta sejati di bulan purnama.
Di bulan purnama, kalau kakak bisa menemukan cinta sejati kakak.
Bisa lihat. Karena saya indigo, semoga kakak bisa bertemu cinta sejati kakak di bulan purnama.
Kakak bisa menemukan.
Sejati kakak. Orang.
Bisa melihat kakak. Misi ya, Kak. Sekali lagi terima kasih.
Jadi itu artinya.
Aku bisa ketemu sama cinta sejati aku.
Apa jangan-jangan Ayu itu emang cinta sejatinya aku?
Ayo, udahlah, nggak usah terlalu dipikirin.
Kita pergi aja yuk.
Sekalian aku mau liatin keadaannya Raja.
Ternyata Raja yang ngakuin ini semua ke aku.
Dan raja yang membuat aku jadi kayak gini.
Iya, aku ngerti ini pasti susah banget buat kamu.
Tapi mau sampai kapan?
Dendam itu gak akan mengubah segalanya.
Kamu harus coba perlahan-lahan untuk bisa memaafkan Raja ya.
Udah.
Ah.
Gue gak enak dong sama Putri.
Masa ada perempuan lain di rumah?
Tadinya gue mau tidur di kantor, Pak.
Malah kerampokan.
Yaudah kalau gitu.
Lo lebih baik nginep di sini dulu ya.
Ngapain ke kantor segala?
Tapi gue gak enak sama Bima.
Udah tenang aja.
Kamar kecil di mana?
Oh, ya, gue anterin. Ya.
Gimana keadaannya Raja?
Pasti Raja udah baikan kok.
Tapi dia harus banyak istirahat.
Si Raja boleh nginep di sini dulu gak?
daripada keadaan yang lain

Boleh, nggak masalah.
Ini juga kesempatan kamu buat maafin Raja.
Papa sempat khawatir dengar kamu tadi katanya mau kerampokan.
Iya, Pa, tapi aku gak apa-apa kok.
Syukurlah kalau begitu.
Aku mau ngomong dong sama Ayu sekarang, penting.
Wak, gue tinggal dulu ya.
Mami tuh udah nemuin cara gimana caranya supaya Ayu bisa inget lagi sama dirinya.
Serius, gimana caranya?
Iya, gimana caranya?
Ya, ya semacam ritual penyucian diri gitulah.
Itu maksudnya apa ya?
Iya, maksudnya penyucian diri itu apa?
Ya kayak ruatan.